Foto ini Papa simpen aja baik-baik.
Papa jangan mikir yang berat-berat, Pa.
Nanti nggak baik buat kesehatan Papa.
Biarpun kamu bukan anak kandung papa.
Papa sangat bersyukur ada kamu di samping Papa.
Nggak mungkin, Pak. Nggak mungkin aku bosan.
Buat apa aku belajar kedokteran spesialis jantung di Jerman?
Aku udah janji sama Papa.
Aku akan bantuin Papa.
Supaya Papa bisa bertemu dengan anak kandung Papa, kan?
Papa percaya sama aku kan, Pa?
Papa juga yakin kamu bisa menemukan anak kandung Papa.
Terima kasih, Anji.
Mulai sekarang Papa nggak boleh lagi lupa minum obat.
Karena kalau sampai papa kenapa-napa,
Siapa lagi orang yang aku punya di dunia ini, Pak?
Papa tahu kamu sangat kehilangan Meda.
Papa yakin dia sudah tenang di sisi Allah.
Dan Papa juga yakin.
Kamu bisa menemukan pengganti Meida.
Dan kalau kamu nanti ketemu gadis itu,
Pasti dia kiriman dari Allah.
Dan siapa tahu.
Gadis itu adalah anak kandung.

mungkin dia akan menemukan

Memang benar itu terjadi.
Luka di hati kita sama-sama terobati.
Nggak ada yang dapat menggantikan Meida.
Walau gadis itu sekalipun.
Ngapain kamu di sini?
Buat apa sih?
Kamu urusin perempuan seperti dia.
Yang kamu pikirin itu cuma satu.
Bagaimana supaya kamu bisa mendapatkan
Uang sebanyak-banyaknya dari Bularas.
Bukannya kamu mikirin perempuan seperti dia.
Aku mau perhatian sama Aida.
Aku mau jenguk dia setiap hari, itu urusan aku.
Lagi pula Aida tuh gak ada hubungannya.
Sama semua ini.
Udahlah, Abang nggak usah ikut campur.
Urusan aku.
Kamu ini sudah berani ya sama abang.
Sudah berani kamu.
Aida itu perempuan yang sudah punya penyakit.
Percuma saja kamu pikirin dia.
Justru dia akan menghilangkan fokus kamu.
Untuk mendapatkan perusahaannya Ibu Laras.
Coba bayangkan.
Kalau seandainya Aida itu sembuh.
Ibu Laras itu akan percaya sama dia.
Kamu itu gimana sih?
Udah ya, Bang ya.
Aida nggak ada hubungannya sama semua ini.
Lagi pula tujuan hidup aku udah bukan itu, Bang.
Menguasai perusahaan sebesar miliknya Bularas.
Dan aku harus tetap jadi orang kepercayaan Ibu Laras.
Aku harus pergi.
Sudah mulai berani si Nena sekarang nih.
Semua gara-gara si Aida sialan itu.
Mendingan aku bikin mampus saja itu anak sekalian.
Supaya pikiran Nena nggak jadi bercabang dua kayak gini.
Akhirnya aku menceritakan semuanya kepada Aida.
Kalau aku memang punya anak dan kehilangan anak aku itu.
Kenapa aku bisa segampang itu bercerita pada Aida?
Padahal kan selama ini rahasia itu aku simpan rapat-rapat.
Dan gak pernah aku bagi dengan siapa pun kecuali Bang Anas.
Ternyata aku masih menyimpan foto ini.
Ngapain aku masih menyimpannya?
Mas Surya kan udah meninggalkan aku.
Bahkan kemungkinan besar.
Dialah pencuri anakku yang hilang.
Kenapa harus besok sih, Pak?
Papa nggak enak hari ini ganggu waktu kerja kamu.
Lagian kan kamu bilang kamu banyak pasien.
Dan kerjaan kamu juga udah menumpuk kan?
Iya sih, Pak, tapi kan pengobatan Papa tetap yang paling utama buat aku.
Sekarang gini aja, Papa ke rumah sakit sekarang.
Aku bilang suster supaya nama papa disiapkan untuk pemeriksaan lab.
Gak apa-apa, saya nggak.
Pak, tolong jangan diinjak, Pak.
Maaf ya Pak, ini fotonya.
Punya ibu ini, Pak.

terima kasih pak
Terima kasih.
Mari, Bu.
masa ber wasting institute ada
Bagus. Aida lagi tidur.
Aida, aku akan pastikan kamu mampus hari ini.
Biar kamu nggak ganggu rencanaku lagi.